Intensitas hujan yang tinggi di wilayah hulu membuat sejumlah sungai di Kabupaten Kudus meluap.
Dan menggenangi ribuan rumah warga di 5 kecamatan di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Inilah gambar pantauan udara permukiman warga yang terendam banjir.
Ada 29 desa di 5 kecamatan yang terdampak banjir.
Permukiman warga terendam banjir dengan ketinggian hingga 3 meter.
Akibatnya, ribuan warga terpaksa harus mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Tanggul Sungai Wulan yang memisahkan Kabupaten Kudus dan Demak kembali jebol akibat tidak mampu menahan debit air yang tinggi, Saudara.
Titik jebolnya tanggul berada di tempat yang sama, yakni di Desa Norowito, Karanganyar, Demak.
Akibatnya, ribuan rumah warga di wilayah Demak, Jawa Tengah.
Kembali tergenang banjir dengan ketinggian 1 hingga 3 meter.
Selain itu, banjir juga kembali memutus jalan Pantura Kudus Demak.
Ataupun sebaliknya karena ketinggian air di jalan lebih dari 1 meter.
Jebolnya tanggul Sungai Wulan terjadi yang kedua kalinya.
Kepala BNPB Letjen Suharyanto menjelaskan.
Hal ini disebabkan tingginya intensitas hujan dalam beberapa pekan yang
Dorongan air yang lebih keras ke tanggul.
Akibatnya, sekitar 22.000 warga terdampak kini diungsikan ke 45 titik berbeda.
Suharyanto menyebut penutupan tanggul yang jebol sudah dilakukan.
Dan ditargetkan akan rampung dalam 5 hari.
Kemarin kan sudah tertutup itu ya.
Ternyata mungkin karena dorongan airnya lebih keras.
Hujan juga beberapa minggu kemudian.
Datanya lebih ekstrim sehingga jebol lagi di titik yang sama.
Ini sekarang sudah beberapa hari ini ditutup.
Janjinya dari BBWS itu 5 hari sudah ketutup.
Hingga Senin malam, Saudara, banjir masih merendam permukiman warga di 31 desa.
Yang berada di 5 kecamatan di Kudus, Jawa Tengah.
Ketinggian banjir masih bervariasi, berkisar 1 hingga 2 meter.
Ribuan warga terdampak kini mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Meski demikian, terdapat beberapa warga yang masih memilih bertahan di rumah mereka.